Masalah RDP nanti teman-teman wartawan silakan datang ke sana ya. Oke, ya, terima kasih banyak ya.
oke ada apa
Ini kalau sudah dilimpahkan tahap 2.
Nanti akan dilimpahkan ke Kejaksaan Negeri setempat.

Nanti lah, kalau itu nanti. Yang masalah RD.
Nanti.
Kita sudah menerima 4 berkas perkara.
Yang saat ini dari sejak hari Jumat.
Hari ke depan kita.
Masih melakukan penelitian terhadap berkas perkara tersebut.
Yang untuk perkara istrinya.
Kami masih menerima SPDP.
Berkasnya belum ada.